Saudara, jalan tol Bogor Ciawi Sukabumi belum dapat dilalui hingga sekarang.
Akibat longsor susulan yang masih saja terus terjadi.
Sehingga menghambat proses evakuasi dan perbaikan.
Dari pantauan visual udara yang kami dapatkan, sejumlah alat berat sudah diturunkan.
Namun minibus yang masuk ke jurang akibat longsor belum dapat dievakuasi petugas.
Karena masih ada longsor susulan.
Saat ini Jalan Bogor Ciawi Sukabumi belum bisa dilalui kendaraan.
Hingga saat ini Tol Bogor Ciawi Sukabumi belum bisa dilalui kendaraan.
Karena perbaikan tol belum dapat dilakukan.
Longsor susulan masih juga terus terjadi sehingga luas longsoran terus bertambah.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menegaskan perbaikan jalan tol Bogor Ciawi Sukabumi.
Sementara Kapolri menegaskan sudah mempersiapkan sejumlah jalur alternatif.
Yang bisa dilalui pemudik selama masa arus mudik Lebaran.
Kita tentunya harus mempersiapkan alternatif, yaitu mempersiapkan rute arteri.
Untuk bisa digunakan dan nanti akan kita siapkan sosialisasi berikut.
Petunjuk-petunjuknya sehingga masyarakat yang biasanya dilayani dengan jalur Bocimi.
Bisa kita layani dengan jalur arteri dengan tujuan yang sama dan tentunya kita akan.